Tim Liputan CNN Indonesia, Lampung.
Tetapi paling tidak Partai Golkar bisa kita katakan selangkah lebih maju dibandingkan partai-partai yang lainnya kan.
Sebelumnya, umat Hindu menggelar pertunjukan tari rejang.
Dan polisi dari ini penegak hukum, kami sangat mengapresiasi karena sangat cepat pengungkapan kasus ini yang diawali dari pelaporan orang hilang yang tidak sengaja begitu.
Yang berperan sebagai penyedia tempat berjualan sekaligus penanggung jawab operasional.
Ada juga yang mengajar bahasa Indonesia.
Dan yang terakhir, jangan selalu menutup kamera Anda.
1,5 tahun terakhir atau.
Kemudian juga siap ketika mereka mau masuk ke jenjang selanjutnya, itu pernikahan.
Mereka berjalan sambil membawa sarana upacara dan
Sedang mencari solusi bagi para warga kolong jembatan seperti relokasi ke panti milik Dinas Sosial.
Yang didapatkan oleh pekerja pada dalam waktu satu bulan ya.
Kalau memang gentle betul sudah seperti itu, gitu ya, akan lebih baik.
Kita berharap tudingan ini tidak benar begitu ya.
Kemudian yang ketiga tentu dukungan dukungan masyarakat yang perlu diperkuat gitu ya.
Namun intensitas kontak babi kutil Bawean dengan manusia begitu tinggi.
Vaksinnya. Nah, itu harus diberikan.
Harusnya begini, oh ya benar juga gitu.
Kenapa? Karena nanti hawa tubuhnya tuh nggak keluar.
Ini baru perkiraan biaya waterbombing selama 2 hari.
Kementerian Pertanian membuat 12 ketentuan pemotongan hewan kurban di luar RPH.
Gitu kan. Jadi komunikasi-komunikasi sebatas itu.
Supaya mereka lebih apa lebih bisa mempergunakan tabungan itu untuk ke apa kebutuhan yang lebih besar.
Jadi bagaimana cara dia menghilangkan identitas kalau dia sangat-sangat profesional, bahkan sampai sidik jari pun dia akan hilangkan.
Terjadi pemerintahan gotong royong.
Adalah yang tentunya menjadi kewajiban dari Kementerian Kesehatan.
Artinya ketika orang selama dalam 2 tahun itu terkungkung dalam sebuah
Panjang banget perjalanan untuk secuil kerupuk Padang.
Khususnya yang melindungi kebiasaan buruk ini.
Jadi holtahnya ya diperingati dengan roah gobok.
Kalau hanya Pak Jokowi saja mungkin kita bisa menafsir Prabowo juga.
Pemerintah Republik Indonesia pun sudah sejak 2022 mengembangkan sorghum menjadi bahan pangan nasional sebagai alternatif nasi atau gandum.
Selain itu, opsi buka tutup rest area juga menjadi salah satu skema yang disiapkan oleh pemerintah untuk mengurai kemacetan arus lalu lintas di ruas tol Cikampek pada libur Natal dan Tahun Baru kali ini.
Tapi mungkin karena sekarang banyak juga yang lebih melek digital, bukan di generasi muda saja, tapi generasi yang senior juga sudah lebih aktif berdiskusi di media sosial.
Itu waktu awal-awal baru kasus itu terjadi.
Dari lamanya waktu seseorang bekerja.
Oh iya, katanya kalau malam pertama tuh enak banget dan segala macem.
Sekarang yang serbuk, yang bubuk gitu.
Mereka telah memulai gaya hidup ini sejak masih menjadi karyawan dengan gaji 5 juta per bulan, hingga telah di level manager.
Selengkapnya dalam segmen Sehari Menjadi kali ini.
Selain tema universal, ada juga beberapa desain lokal di antaranya Bungsana dan Hokosan.
Hal tersebut diakui salah satu produk UMKM.
Jarang-jaranglah kita bisa melihat sosok perempuan yang tangguh seperti beliau gitu.
Kita berbincang dengan Farid Zanzabil Al-Ayubi, relawan Mercy di Gaza, WNI.
Kan berarti kan nanam pohon mengurangi polusi juga kan.
Tapi artinya masih punya pendukung yang cukup loyal juga.
Putu Riantika, seorang pemandu wisata lokal asal
Dalam bersikap dan bersosialisasi.
Jadi saya kira masih akan seksi sekali.
You take him for granted ketika dia ada di samping lo, tapi lo nggak benar-benar attend ke dia.
Nanti pada 1 Syawal kita harus menunaikan zakat fitrah.
Kulit wajah cerah dan glowing bahkan seolah menjadi standar penampilan yang wajib dimiliki.
Proses memasak ini akan membuat air fermentasi sorghum dan juga gula cair sorghum tercampur sempurna.
Kegiatan-kegiatan esensial itu kapasitasnya 50%.
Sebagai rumah sakit rujukan COVID-19 di Kota Bandung,
Insurance atau perlindungan dengan investasi.
Maka babi kutil akan ikut umpan ini ke dalam jebakan.
Dikukus selama 10-15 menit, hasilnya seperti ini.
Itu apa? Perusahaan yang telah berkembang di luar pasar domestik, yang udah ekspor, memperoleh tempat pasar di internasional.
Berbasis manajemen data kita aja ini kan belum memadai.
Meski tak mendapat waktu yang cukup untuk berbincang dengan Presiden Jokowi,
Dia ternyata nggak bisa memenuhi apa yang aku expect.
Mirek yang sudah kering selanjutnya masuk proses pengemasan.
Ya pasti numpuk lah kalau banyak.
Rally masih akan berlanjut ke leg kedua yang terdiri dari 4 special stage pada hari Minggu ini.
Warga negara yang melihat begitu banyak masalah dan ada persoalan besar ya, yang terjadi sesudah
Menurut Manoj Punjabi, salah satu tantangan industri perfilman di masa pandemi.
Memasuki fase transisi menuju endemi.
Tapi jangan sampai mengakibatkan disstabilitas.
Sejumlah partai tarik ulur untuk menentukan calon wakil presiden mendampingi Anies Baswedan.
Sudah terima nasib kan gitu.
Lalu bergerak melewati Jalan Wastu Kencana.
Makan pakai kayu ada ini ya.
Melakukan perburuan, memasang alat jebak, ataupun mengundang pemburu.
Orang-orang tuh semua bilang kayaknya masih anget-angetnya, masih manis-manisnya.
Yang pertama adalah supportive treatment untuk meningkatkan performa dari hewan itu.
Cenderamata khas Bali seperti baju, tas, patung, kerajinan perak, dan lukisan dengan harga yang cukup terjangkau.
Dengan sungai yang mengalir di sisi selatan dan timur masjid.
Karena kita butuh banyak orang yang berniat baik dan bisa sama-sama membantu supaya Indonesia bisa lebih baik lagi.
Akhirnya kita selalu up to date with the trend, kebutuhannya customer tuh apa aja.
Sama negara-negara lain dari Singapura, dari Malaysia, dari Thailand, dari Filipina gitu kan.
Udah bisa beli produk insurance, produk asuransi, tapi begitu udah bertahun-tahun gitu.
Kita akan pastikan masa depan.
Dia sehat, bisa tertawa, dan seterusnya.
Punya satu tujuan. Tujuannya apa?
Kurang lebih 30 menit kemudian, batang dan daun cincau disisihkan.
Gua, Sorta Tobing, sudah bersama reporter katadata.co.id,
Jadi tentu perbedaan yang sangat besar.
Kalau tadi saya bacakan beritanya Putih, ternyata masih padat warga yang berangkat ke kantor.
Tentu saja tugas berat sudah menanti.
Move Forward Party bisa menang pemilu.
Pemerintahan, bahkan yang di-hack adalah.
Level, including considering the use of personal shark.
Berupa bangunan dan candi, jangan lupa juga mencicipi makanan khas Majapahit.
Cincau hitam cocok jadi sajian untuk berbuka puasa.
Kalau itu untuk menghilangkan barang bukti atau lain sebagainya.
Atau irisan ayam berbalut tepung berukuran jumbo.
Karena pindah ibu kota nggak kayak pindah kos-kosan, Mbak.
Tentunya akan terus semakin meningkat.
Jadi banyak sekali ex banker atau orang-orang yang pernah berkiprah di dunia keuangan.
Namun kecenderungan sekarang para ahli di Inggris juga sepakat kelihatannya ke arah adenovirus 41.
Cuman di sini porsi utamanya yang dibikin jadi camilan adalah beras.
Dalam melindungi data-data pribadi kita.
Saya mulai kecil itu sudah belajar berkuda dan memelihara kuda.
Saya kira mereka orang orang yang kita anggap cukup punya kapabilitas untuk bisa memimpin DKI.
Membahas teknologi apa ya yang bisa dipakai.
Terus lebih selalu update lah tentang isu-isu ekonomi gitu.
Mbak Esa juga bilang investor, investor gitu kan.
Dari ujung kaki sampai ujung kepala.
Kue tiaw dan bihun terbuat dari tepung beras sehingga berwarna putih.
Semuanya harus dibahas dulu sebelum masuk ke.
Kalau misalnya di Indo kan apalagi pas baru-baru puasa tuh ya.
Karena menurut saya bus itu satu.
Nah, di sini misalnya yang paling sering di Indonesia adalah motif domestic case.
Sepiring gado-gado dijual seharga Rp22.000.
141. Dan tidak ada koreksi.
Jangan pernah hidup untuk diri sendiri aja. Jadi harus berpikir bahwa kita bisa bermanfaat untuk banyak orang. Karena dengan begitu hidup baru bahagia.
Jangan sampai itu jadi kena mental gitu.
Tadi sudah dilihat ada yang 20-an juta itu kepada petugas yang meninggal.
Nanti kita tentukan sama kita mau pakai baju apa atau ada acara apa.
Jadi tiba-tiba itu kami mendengar suara seperti petir.
Itu juga buat apa? Kalau nggak salah.
Dan apakah sudah bisa memenuhi target RPJMN kita.
Sehingga responsnya mestinya tidak cukup dengan membantah.
Karena kita mau cicipi olahan daging kambing yang tentu saja bikin ngiler.
Jadinya apakah kemudian deklarasi yang tadi ini
Harganya begitu tinggi ya, 213 juta rupiah.
Tanpa restu istri saya tidak akan berdiri di sini.
Terutama pesawat Emirates, maskapai Emirates dan Air Arabia.
Kerjakan akan kita lanjutkan.
Itu sebabnya maka walaupun kemarin Pak Firly kembali mengajukan surat pengunduran diri.
Kita tidak akan pernah tahu apakah biaya ganti rugi yang diberikan oleh para pengantin itu.
Tiongkok masih memimpin sebagai negara dengan jumlah penduduk terbanyak di dunia.
Khususnya dalam situasi pandemi hari ini.
Mau berbagi kebermanfaatan apa yang dia peroleh.
Jadi memang di mana langit dijunjung, di situ bumi dipijak. Di situlah bumi Dipijak.
Jadi pos penyekatan di Jalan Raya Lenteng Agung, tepatnya di sebelah flyover Lenteng Agung.
Tapi kalau sampai dengan waktu yang belum ditentukan.
Makan sehari 2 kali, kura-kuranya gede.
Kita akan bahas siang hari ini bersama Kadarmanta Baskara Aji, Ketua PB PGRI.
Sejak beberapa tahun terakhir, mereka mendapat bantuan modal untuk pengembangan usaha.
Kan berarti anak muda nih masih milenial di bawah 30.
Mungkin tempatnya sebenarnya enak ya, banyak pohon, adem, terus banyak pilihan permainan juga sih buat.
Arah Jakarta ke Puncak masih cukup padat demikian. Ya, terima kasih untuk laporan langsung Anda, selamat bertugas kembali.

Akankah suatu saat kita menjadi
Bumbu dasar kuning biasanya digunakan untuk memasak aneka ikan, udang, maupun ayam yang berkuah.
Pertama, dia melakukannya nggak dengan banyak orang.
Kita hanya mampu memproduksi kira-kira 150 tabung per 24 jam.
Ada nggak Bang yang mungkin dikembangin di
Kegiatan dulu yang merusak terumbu karang itu satu, ada cara tangkap yang memakai bom, dinamit.
Dalam menjaga keseimbangan elektrolit.
Ke beberapa kecamatan, ke.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Akibat tanggul Kali Angke jebol, ratusan rumah warga
Terus apa yang di pasar itu serba mahal, sayuran, apa ikan, apa segala macam itu serba mahal gitu.
Tapi kalau tidak ada upaya untuk deeskalasi,
Kemudian terjadi peningkatan perlahan-lahan sampai kemudian mencapai angka 60 kasus per minggu.
Beberapa wisata tuh yang jadi bakal fokus apa nih?
Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newscast dan kita akan melanjutkan editorial view kita dengan tema yang kedua.
Ia biasanya memakaikan baju sang buah hati dengan pakaian yang senyaman mungkin.
Apalagi ini kan benar-benar kepulauan yang mau tidak mau harus dijaga kebersihan.
Saya sih melihatnya yang community ini biasanya interest ya.
Apa yang Anda harapkan dari kasus Firly ini sehingga ke depan tidak ada Firly Firly berikutnya?
Yang paling benar ketika membantu mengurangi demam adalah kompres dengan menggunakan air hangat.
Ada nggak panutan atau tokoh yang menjadi idola, jadi patternnya Puteri Komarudin?
Pertandingan yang akan digelar pada Kamis malam ini juga merupakan laga yang cukup penting bagi Garuda Muda kita.
Kita di average 45% selama ini.
Suasana yang paling dikangenin begitu dengan menjalankan ibadah di Indonesia apa sih?
Suatu perjalanan yang sangat masih panjang, yang penuh tantangan.
Jalan ini sangat lancar dan beberapa orang yang menuju ke Jakarta.
Ini kalau kita lihat juga tadi dengan pollingnya 82% voters di Twitter CNN Indonesia menganggap perlu.
Kemudian hal hal lain.
Ya, ini Pantai Kianumea dan saya rasa ini bisa sangat bersaing dengan pantai-pantai indah di Nusantara lainnya. Nggak kalah, nggak kalah, nggak kalah.
Jadi pernah jadi camat malah Ran.
Untuk fokus pada sektor kesehatan.

Selamat malam Pak Nahar dan juga Pak Jasra.
Atau sahabat pengadilan ke Mahkamah Konstitusi dalam perkara sengketa Pilpres 2024.
Sibuk berbelanja aneka rempah yang dilanjutkan dengan aktivitas menggiling bumbu.

Soal apakah nanti hormat tidak hormat.
Nah, Saudara Zaki ini kan juga kita waktu itu jadikan ketua DPD Golkar DKI.
Panen gratis. Warga penerima ialah mereka yang terdaftar miskin atau kurang mampu di lingkungan.
Nah, nanti silakan misalnya umat Hindu sesuai dengan ajaran agamanya.
Karena masyarakat saat ini lebih aware karena ada penyakit pneumonia kemarin yang kemudian kita tingkatkan kewaspadaannya.
Apinya jangan terlalu besar, kecil aja.
Di sini ada sate usus, aku ambil satu.
Dalam menggunakan APD ini minimal.
Sulcata juga dijuluki spur tortoise karena memiliki taji berbentuk kerucut di paha belakangnya.
Sama seperti yang dilakukan pada Salma, saya pun mencoba berkenalan dengan tapir yang satu ini.
Karena dari modal dari Mak Demplon, sedikit-sedikit saya simpen, akhirnya ya alhamdulillah di tahun 2022 saya buka angkringan.
Baru-baru ini viral ulah seorang pria asal Pasuruan, Jawa Timur.
Dan untuk membuat kerupuk Padang yang tadi Anda sudah lihat di layar kaca Anda,
Hal-hal yang istilahnya sebenarnya kewenangan mereka berani mereka lakukan.
Jangan lupa untuk selalu mencuci bagian dalam mesin penggilingan ketika akan menghaluskan rempah yang lain.
Berbeda dari kebanyakan masjid pada umumnya,
Misalnya bagus ya untuk rakyat, bukan untuk saya. Ya kan, kalau saya kerja bagus kan yang dirasakan rakyat, yang merasakan rakyat.
Kalau dibilang fantastis gajinya itu bisa dipertanggungjawabkan.
Satu destinasi wisata yang Mbak Naya dan keluarga.
Bahan belajar. Bahan belajarnya adalah, oh di kota ini warganya seperti ini, oh di kota ini.
Alasannya karena Yishang dianggap sebagai makanan yang akan menghantarkan keberuntungan di awal tahun bagi mereka yang mempercayainya.
Ada yang menyebut jajanan ini dengan nama jipang, bipang, atau brondong.
Nah, ini sanitasinya dipikirkan.
Ini biasa kita lihat kalau Lebaran begitu ya, ketupatnya seperti ini.
KPK pertama kali melakukan pemeriksaan perdana.
Tapi kita juga harus terus melihat.
Kepada dinas, dan dinas tentu harus menyediakan personel yang kemudian nanti akan melakukan.
Ini ada dalam salah satu pasalnya disebutkan.
Dapat membuat seseorang jatuh pada kondisi depresi.
Filosofis kehidupan ya, karena di makanan ini ada rasa asam, ada manisnya dapet.
Pelabuhan Bakauheni. Hampir 12 jam perjalanan mudik dilalui, akhirnya Tuti sampai di Lampung.
Telah disusun berdasarkan konsultasi dengan para ahli kesehatan.
Enak sih, makanannya banyak pilihannya ya, jadi bisa milih macam-macam, terus harganya juga terjangkau.
Melibatkan pemerintah daerah dan unsur TNI Polri.
Yang kemudian memudahkan kita.
Apakah menjadi presiden atau wakil presiden.
Khususnya warga DKI Jakarta nih Pak.
Mbak Putri, kenapa memilih Komisi 11 yang anak muda jarang?
Siapa lagi yang terjerat sebuah kasus.
Kita juga tidak boleh terjebak ke dalam.
Banyak wali murid yang tetap membeli seragam sekolah agar putra-putrinya mengenakan seragam yang sama dengan murid lainnya dalam satu angkatan di sekolah.
Kompak buat kerjanya juga, iya.
Kita sembari menunggu ya konferensi pers yang akan digelar oleh kepolisian.
Rifat Sungkar yang didampingi co-driver asal Australia Benjamin Searcy memimpin klasemen sementara Danau Toba Rally 2000.
Download the BeachSafe app to learn more.
Shane Gelael yang didampingi co-driver asal Portugal Hugo Magalhaes sempat memimpin klasemen sementara.
Nah, selamat datang di Rusun Mulia Jaya.
Dan itu merupakan ya pengayaan lah buat kita dalam menjalani tangga kepemimpinan.
Kalian semua masih mendengarkan Abas Talk season ketiga masih bersama gue Vincent Manahem dan Abu Christian.
Pemerintah Kabupaten Bekasi menargetkan perbaikan jalan dapat rampung sebelum musim mudik Lebaran.
Dengan 4 musim dan lain-lain. Itu banyak banyak banget. Kalau catatan lu.
Kita sebelum masuk ke denialnya dulu ya, sebelumnya ini.
Jadi tidak boleh ada sapi yang disembelih di kawasan Desa Lingsar ini.
Dan ini terus kami lakukan dan mudah-mudahan ini rapat koordinasi dengan daerah juga didorong untuk memastikan bahwa angka-angka ini bisa ditangani dengan sebaik-baiknya.
Namun syarat ini harus dilakukan mengingat untuk keamanan anak-anak saat melakukan perjalanan.
Tetapi tetap saja ada puluhan yang meninggal dunia.
Prof, apakah IDI kemudian sudah memberikan panduan untuk penanganan pertama ketika mendapatkan gejala-gejala seperti yang disebutkan tadi?
Mampir dulu ke salah satu toko untuk mengambil daging ayam dan ikan.
Sejak tahun 80, Kampung Kebon Lancung, Kranggan Dalam.
Banyak di daerah yang nggak tahu soal ini.
Indonesia saat ini, terutama di tengah pandemi COVID-19 dan ke depannya, apa kira-kira pandangan kamu atau harapan kamu?
Handphonean sambil tidur sampai lama.
Mas Revo, kita bahas di topik kedua ini ya, bahwa kebocoran data kembali terjadi. Ini data pemilih KPU.
Kemudian saya juga tertarik untuk mengetahui Lombok.
Sulcata hanya bertelur 3 kali dalam setahun.
Lalu tambahkan air daun pandan sebagai penguat aroma dan pewarna alami.
Kini produksinya mencapai 200 kaleng setiap hari.
Mengantarkan makanan dan minuman.
Adanya undang-undang perlindungan data pribadi ini harus urgent, harus segera ada untuk melindungi kita semua.
Jadi memang ramai sekali mereka saling berebut ketupat karena memang warga di desa ini meyakini bahwa ketupat ini membawa hal-hal baik ya.
Atau untuk yang pemukiman kan.
Dibantu sang istri, Nana pun mengolah ikan yang tak laku dengan dikeringkan dan dijadikan ikan asin.
Yang kemarin ekspos atau gelar perkara dilakukan oleh KPK pada 27 Maret 2000.
Jika kita mengikuti dari aplikasi Maps, kita bisa mengetahui jalur-jalur mana saja yang ada penyekatannya.
Untuk bisa menjadi acuan dari kementerian lembaga, terutama Kementerian Pertanian.
Sementara itu, epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya,
Sampai akhirnya kita sampai besar juga terbiasa gitu untuk mendengar kritik seperti itu.
Tetapi juga dari domestik juga.
Apakah waktu sekarang sudah tepat untuk membuka masker?
Dan pertama terkait misil dan nuklir Iran.
In France, it doesn't exist.
Kalau di negara lain yang namanya.
Kayak kita kemarin wawancara Cokorda, katanya emang dari keluarganya, dari buyutnya juga udah tinggi gitu kan.
Yang mungkin sebagian orang menyalahkan.
Justru mendapatkan respon yang kok annoying ya.
Jadi konfigurasi antara partai pendukung itu penting.
Mengkonsumsi alkohol, rokok, dan obat-obatan tertentu.